Polemik tentang jadwal pemilihan umum 2024 akhirnya berakhir setelah Komisi Pemilihan Umum bersama pemerintah dan DPR.
Sepakat memutuskan hari pemungutan suara pemilu serentak akan digelar pada 14 Februari 2024.
Sementara pilkada serentak akan digelar sesuai jadwal pada 27 November 2020.
Apakah penetapan hari pemungutan suara pemilu ini kemudian mengakhiri spekulasi perpanjangan masa jabatan presiden?
Dan mengapa KPU terkesan ragu dan lama sekali dalam memutuskan tanggal pemilu?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua KPU Ilham Saputra.
Selamat sore Pak Ilham.
Dan Ketua Komisi 2 DPR RI Ahmad Doli Kurnia. Selamat sore Pak Doli.
Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nanti di segmen berikutnya akan bergabung juga Dewan Pembina Perludem Mbak Titi Anggraini.
Tapi saya mau fokus dulu ke KPU dan juga DPR karena proses politiknya ada di dua institusi ini.
Saya mau ke Pak Ilham terlebih dahulu.
Pak Ilham, setelah berbulan-bulan ditunggu oleh masyarakat se-Indonesia, akhirnya ada keputusan pasti.
Tanggal penyelenggaraan pemilu untuk Pilpres dan juga Pileg.
Kenapa akhirnya memilih titik temu tanggal 14 Februari yang sama dengan hari Valentine, Pak Ilham?
Ya, sebetulnya kan tanggal 14 Februari itu sudah pernah kita usulkan.
Bukan diusulkan, artinya pernah kita bahas bersama.
Harganya kajian KPU ketika itu.
Kita ada tanggal 14 Februari.

Nah, kemudian pada saat itu awal-awal pembahasan reconsidering, DPR dan pemerintah lebih prefer tanggal 28.
Prinsipnya sebenarnya tidak ada masalah karena memang Februari itu tetap kita laksanakan karena memang range-nya tetap kita buat pada bulan Februari.
Untuk menyukseskan pemilu 2024.
Nah, tetapi kemudian di bulan-bulan September itu pemerintah berbeda.
Kan? Meminta pada bulan Mei.
Nah, tentu ini KPU agak sulit untuk merealisasikan pada bulan Mei dengan berbagai pertimbangan yang sudah kami sampaikan.
Salah satu yang paling penting adalah soal beban kerja penyelenggara pemilu.
Dan juga salah satunya adalah terkait dengan putusan.
MK, PHPU, Pileg maupun Pilpres.
Yang kekhawatiran kami adalah konsolidasi politik untuk menjelang pilkada pada bulan November 2024 itu akan terganggu.
Pada bulan Mei ketika itu.
Nah, tetapi KPU bukan lantas kemudian menunda-nunda, tidak sama sekali.
Tetapi KPU tentu dalam konteks penyelenggaraan pemilu, dukungan para pihak menjadi penting.
Ya, dan kami tidak pernah bergeser daripada bulan Februari itu.
Dan alhamdulillah pada hari ini kemudian kami sudah sampaikan kepada DPR dan DPR dan pemerintah menyetujui.
Walaupun sekali lagi.
KPU bisa menentukan sendiri.
Tentu ini kita perlu pertimbangan pertimbangan dan persoalan apa.
Dukungan dari pemerintah dan DPR terkait dengan tahapan ini.
Jadi KPU kan lama ya.
Dan alhamdulillah akhirnya apa yang diusulkan KPU bisa diterima.
Pak Ilham, saya ingin konfirmasi ya.
Bahwa sebelumnya KPU memang memiliki tiga jadwal ataupun tiga usulan tanggal pemungutan suara.
Februari, kemudian 21 Februari, dan ada satu lagi di bulan Maret kalau tidak salah ya.
Yang menarik bahwa sebelumnya sejak awal yang didengungkan adalah 21 Februari.
Bahkan pertemuan dengan presiden juga kabarnya disepakati tanggal 21 Februari.
Kemudian berubah karena ada kekhawatiran dari partai partai politik bahwa ini akan dipolitisasi.
Dikaitkan dengan kelompok 212 sehingga titik temunya adalah 14 Februari.
Apakah itu betul?
Pak Ilham, tadi ada salah satu anggota Komisi 2 juga menanyakan itu.
Kalau tidak salah dalam RDP.
Tadi memang tidak sempat kami jawab ya.
Sehingga kita sepakat untuk menyepakati tanggal terlebih dahulu.
Nah, saya jawab saat ini.
Jadi dengan tanggal 14 Februari yang sudah KPU usulkan atau KPU sampaikan pada Komisi 2 dan pemerintah gitu ya.
Itu sudah, saya kira sudah apa?
Sudah sama dengan apa yang penyampaian KPU pada.
Konsideering sebelumnya.
Jadi kalau tanggal 14 saya kira lebih tepat, waktu lebih panjang, dan rekapitulasi pada bulan Ramadan tidak terlalu panjang dari awal jika kita kemudian laksanakan tanggal 21 Februari dan tanggal 6 Maret.
Jadi kami majukan agar kemudian persiapan terutama rekapitulasi tidak terjadi pada bulan Ramadan.
Jadi tidak ada kaitannya ya dengan kekhawatiran-kekhawatiran yang tadi disebutkan ya.
Saya mau tanya ke Pak Doli.
Pak Doli, apakah betul bahwa titik temu di
Tanggal pemungutan suara 14 Februari 2024 itu karena memang tanggal 21 Februari itu dikhawatirkan akan berkaitan dengan kelompok 212 sehingga partai-partai dan juga pemerintah mengambil opsi sepakat dengan KPU 14 Februari.
Betul ada kekhawatiran itu, Pak Doli, karena itu beredar di kalangan wartawan?
Saya kira kan ini proses yang panjang ya.
Di dalam proses yang panjang itu kajiannya juga cukup mendalam.
Kita hampir satu tahun.
Membahas ini.
Jadi dan kita terakhir sebelum rapat tadi itu kan meminta supaya, karena waktu itu ada dua opsi, Februari dan Mei ya.
Kita meminta ada konsolidasi.
Nah, alhamdulillah dengan beberapa kali pertemuan DPR secara informal, terus kemudian Kementerian Dalam Negeri cukup aktif bersama dengan teman-teman KPU, ya disepakati dengan 14 Februari.
Jadi ini yang saya kira terbaik lah.
Dari semua, artinya kalau selama ini kita punya pandang berbeda, begitu kita ada yang mengusulkan 14 Februari, semuanya tidak ada yang berbeda sama sekali.
Saya kira inilah yang terbaik lah.
Pak Doli, meskipun memang hak konstitusi dari KPU yang dilandasi oleh Undang-Undang Dasar 1945 memberikan hak sepenuhnya kepada KPU untuk menentukan hari pemungutan suara, tapi sebetulnya seberapa besar pengaruhnya perbedaan sikap pemerintah dan juga perbedaan sikap fraksi
Fraksi di DPR bagi KPU untuk menentukan hari pemungutan suara. Apakah kemudian itu menjadi sangat signifikan dalam proses negosiasi politik, Pak Doli?
Enggak, ini bisa dilihat dari dua hal ya.
Yang pertama, memang di dalam Undang Undang Nomor 7 tahun 2017 itu disebutkan ya.
Apa namanya, ada dua pasal yang menjelaskan itu.
Satu, memang penetapan hari H diberikan kewenangan adalah sepenuhnya kewenangan dari KPU.
Tetapi penetapan itu kan nanti terkait dengan peraturan KPU.
Nah, peraturan KPU di dalam undang-undang itu dijelaskan harus dikonsultasikan kepada DPR dan pemerintah.
Nah, jadi sebetulnya apa namanya tidak bisa juga berdiri sendiri gitu ya.
Kalau kemudian kita mau apa namanya ya, ego egoan, nanti ini nggak jalan.
Karena ini kan hajat bersama sebetulnya.
Hajat kita semua, hajat masyarakat seluruh Indonesia.
Hajatannya negara, hajatnya pemerintah, hajatnya partai politik.
Nah, jadi ini sebisa mungkin kalau bisa kita kerjakan bersama-sama.
Yang kedua, kita punya pengalaman kemarin di pilkada tahun 2020.
Kita tercatat dalam sejarah salah satu negara yang sukses menyelenggarakan pemilu atau pilkada di awal awal masa pandemi.
Nah, dan itu ya kesuksesan kita itu misalnya tingkat partisipasi.
Yang kedua, tidak muncul ada klaster baru seperti yang dikhawatirkan.
Nah, itu bisa terjadi.
Karena sejak awal prosesnya itu mulai dari penetapan tanggalnya ya.
Perubahan dan kemudian kita tetap tanggalnya itu dilakukan secara bersama sama.
Oleh DPR, pemerintah dalam hal ini Kementerian Dalam Negeri dengan semua penyelenggara.
KPU, Bawaslu, dan DKPP.
Artinya kalau kita tetap bisa memutuskan secara bersama, dari konsensus, sesulit apa pun situasi.
Yang cukup baik ya, modal awal kita untuk bisa menghadapi situasi berat apa pun tahun 2024 itu. Baik, Pak Ilham, ini sudah.
Ketok Palu sudah disepakati merupakan win-win solution, semua institusi merasa sepakat dengan keputusan hari pemungutan suara, tanggal pemungutan suara 14 Februari 2024.
Tapi tadi dalam RDP ada beberapa catatan dari pemerintah, dari Mendagri soal masa kampanye.
Saya ingin tanya Pak Ilham, dari draft yang dibuat oleh KPU masa kampanyenya 120 hari, tapi dari pemerintah ingin pemilu yang efisien, lebih murah begitu ya, dan tidak membebani anggaran.
Pemerintah mengatakan bahwa maksimal masa kampanye dilakukan 90 hari.
Apakah untuk penyelenggara bagi KPU ini tidak akan membebani kepada penyelenggara dan bisa memberikan pendidikan kepada pemilih begitu? Cukup waktunya sosialisasi hanya maksimal 90 hari?
Kampanye ini kan memang quote and quote sebenarnya punyanya partai.
Tentu pendidikan politik menjadi penting.
Bahkan dari sekarang KPU sudah mulai melakukan program-program yang bicara soal pendidikan politik.
Tapi persoalannya adalah ini terkait dengan pengadaan logistik.
Tadi sempat dibahas oleh Pak Ari Wibowo dan juga Pak Mardani dari PKS.
Beliau menyampaikan memang ada soal pengadaan logistik di situ.
Kenapa KPU kemudian membuat 120 hari?
Bahkan kalau mau bicara gitu ya, KPU itu membutuhkan waktu yang cukup panjang untuk.
Proses pengadaan, proses bidding gitu ya.
Persiapan, pengadaan, sampai distribusi.
Nah, ini kan sangat terkait sebetulnya. Nah,
Tadi pemerintah menjanjikan atau kemudian akan mengeluarkan entah apa namanya perpres, peraturan atau apa pun terkait dengan pengadaan logistik ini.
Tadi salah satu rekomendasi atau salah satu yang dibahas tadi adalah dilakukan simulasi terlebih dahulu.
Antara pemerintah, penyelenggara, dan juga DPR.
DPR.
Jadi lebih kepada soal itu sebetulnya.
Kalau misalnya maunya 90 hari, 50 hari, 70 hari.
Kalau kemudian pengadaan logistiknya sudah dikeluarkan peraturan.
Bagaimana memudahkan KPU untuk bisa membuat proses pengadaan lebih baik di waktu yang segitu, tentu tidak ada masalah juga.
Karena kan sekali lagi saya ingin bicara quote and quote bahwa ini adalah memang selain pendidikan politik kepada masyarakat.
Masyarakat bisa mendengarkan apa visi dan misi pasangan calon.
Tetapi partai politik dan juga.
tadi menyampaikan bahwa tidak perlu panjang panjang
Ya, tidak perlu panjang-panjang.
Tidak pengalaman teman-teman ketika berkampanye tidak perlu panjang-panjang karena memakan biaya dan sebagainya. Seperti itu.
Jadi untuk KPU tidak masalah seandainya ataupun jika nanti ada jaminan pengadaan logistik itu bisa dipersiapkan begitu ya.
Berdasarkan Perpres tadi.
Tapi kan kenyataannya kemudian itu harus dibuktikan terlebih dahulu.
bang doly sebagai partai politik apakah kemudian masa kampanye yang diperlukan
Kemudian masa kampanye yang diusulkan oleh pemerintah.
Maksimal 90 hari itu cukup untuk memberikan pendidikan politik, pengenalan, sosialisasi.
Atas program-program kerja dari caleg-caleg dari partai politik.
Kemudian capres dan juga cawapres.
Atau memang idealnya 120 hari berdasarkan draft dari KPU?
Ya, tadi kita hanya sekedar memutuskan hari pencoblosannya saja ya.
Nah, soal program.
Tahapan dan jadwal itu.
Kita nanti akan cari agenda yang lebih khusus.
Karena itu saling keterkaitan semua.
Ya katakanlah tadi misalnya soal apakah kampanye itu sudah cukup sekian hari untuk bisa memperkenalkan para calon.
Dalam konteks pendidikan politik misalnya ya.
Tetapi ada hal yang lain misalnya ya.
Kalau kita kan selama ini.
Berdebat.
Kadang-kadang ini kan untuk memudahkan juga penyelenggaraan di tahun 2004 itu.
Kan misinya itu, misi besarnya adalah pemilu yang sederhana dan murah.
Kira-kira begitu ya.
Nah, tadi dikaitkan dengan soal masa kampanye.
Jadi masa kampanye itu bukan soal yang tadi aja.
Tapi soal juga berkaitan dengan pengadaan logistik.
Yang sekarang dari dulu kita mendorong supaya memang ada peraturan presiden yang khusus untuk pengadaan logistik pemilu.
Tanpa ada misalnya proses tender yang terlalu panjang dan segala macam.
Nah, yang kedua juga soal digitalisasi tahapan-tahapan yang mungkin dilakukan penggunaan sistem digitalisasi.
Itu yang berikutnya.
Yang ketiga, misalnya soal penyelesaian sengketa.
Nah, kita kan harus berkoordinasi.
Saya sudah berkali kali mengatakan kita harus berkoordinasi dengan lembaga lembaga hukum yang terkait dengan ini.
Apakah Mahkamah Konstitusi, Mahkamah Agung.
Soal penyelesaian sengketa pemilu.
Baik itu nanti pemilu legislatif presiden maupun juga pemilu pilkada.
Jadi kalau dari DPR yang ideal berapa hari?
sembilan puluh hari seratus bulan
Nah, yang berikutnya juga soal DPT.
Jadi artinya masih banyak.
Masih banyak yang harus kita bahas dan kita kaji termasuk soal berapa hari itu.
Jadi belum bisa diputuskan ya.
Masa kampanyenya mau.
Sesuai keinginan pemerintah maksimal 90 hari demi pemilu yang efisien.
Atau mungkin bisa lebih panjang lagi 120 hari seperti draft yang dibuat oleh KPU.
Nah, setelah ini kita akan berbincang dengan Dewan Pembina Perludem Mbak Titi Anggraini.
Terima kasih sekali Ketua Komisi 2 DPR RI Bang Ahmad Doli Kurnia.
Tapi nanti Bang Ilham tetap akan bergabung bersama dengan Mbak Titi.
Kita akan kembali usai jeda.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Melanjutkan pembahasan lebih.
selamat sore mbak rifana selamat sore pak ilham
Bersama kami Dewan Pembina Perkumpulan untuk Pemilu Demokrasi atau Perludem Titi Anggraini. Selamat sore Mbak Titi. Selamat sore Mbak Rifana, selamat sore Pak Ilham. Oke, saya mau ke Mbak Titi dulu, nanti saya baru ke Mas Ilham.
Tadi kita sudah bahas berbagai macam ya Mbak ya.
Pak Ilham menjelaskan bahwa KPU tidak lama gitu ya.
Tidak ragu dalam menetapkan tanggal pemilu karena memang KPU membutuhkan dukungan.
Dan juga suara suara masukan dari berbagai pihak, terutama mitra mitra kerjanya begitu.
Itu dalihnya Pak Ilham.
Tapi menurut Mbak Titi, apakah penetapan tanggal pemilu 14 Februari yang begitu lama ini menunjukkan bahwa KPU berada di bawah tekanan politik dari pemerintah dan fraksi-fraksi partai politik di DPR?
Saya ingin mengilustrasikan saja Mbak Rifana ya, supaya publik kita juga bisa mengambil pertimbangan yang proporsional.
Soal penentuan jadwal hari pemungutan suara dan jadwal pemilu yang berlarut-larut, ini baru pertama kali.
dalam sejarah elektoral kita di era reformasi.
Dalam perjalanan pemilu dari sejak 99 sampai 2019, hari pemungutan suara itu memang dikonsultasikan oleh KPU bersama pihak-pihak terkait, terutama pemerintah dan DPR.
Namun kata putus akhir itu tidak pernah serumit sekarang gitu ya.
Apalagi sampai pertama kali dalam sejarah elektoral kita, pemerintah secara terbuka menyatakan melakukan simulasi terkait dengan pilihan hari pemungutan suara.
Dan bahkan secara terbuka.
Menawarkan pada awalnya ya 15 Mei 2024 sebagai hari pemungutan suara.
Nah, proses pembahasan sampai 1 tahun, bagi saya itu proses pembahasan yang menceritakan banyak hal gitu ya.
Apalagi kemudian narasinya kan adalah ada kepentingan dari pemerintah untuk misalnya hari pemungutan suara itu awalnya jangan Februari tapi bulan Mei.
Di situlah sebenarnya yang bisa dibaca oleh publik.
Jadwal ini akhirnya bukan lagi pertimbangan yang ansih soal kepentingan teknis dan juga kualitas penyelenggaraan tahapan pemilu, tapi juga ada elemen elemen politis.
Terutama ketika pemerintah secara terbuka menyatakan kepentingannya soal hari pemungutan suara.
Bahkan kalau dilihat nih 14 Februari kan sebenarnya hanya berbeda seminggu ya.
Dengan usulan KPU 21 Februari.
Tapi butuh setahun untuk sampai pada tanggal 14 Februari.
Mbak Titi, saya mau tanya ya, karena saya nggak mungkin tanya ini ke Pak Ilham.
Apakah dengan penetapan hari pemungutan suara 14 Februari sekaligus mengakhiri spekulasi perpanjangan masa jabatan presiden ini menjadi pemecah kebuntuan, pemecah spekulasi yang beredar selama ini menurut Mbak Titi?
Idealnya begitu, tapi tidak serta-merta.
Kenapa tidak serta-merta?
Pertama, soal hari, tanggal, dan waktu pemungutan suara itu baru pintu masuk saja.
Dan itu memang disebutkan oleh pasal 167 ayat 2 Undang-Undang Pemilu kita merupakan kewenangan penuh KPU yang diterbitkan melalui keputusan KPU.
Tahapan berikutnya adalah untuk mengeksekusi penyelenggaraan pemilu diperlukan peraturan KPU yang mengatur tahapan program dan jadwal.
Dan itu hari ini belum putus.
Tadi kan disebutkan ya dalam dialog bersama Pak Doli Kurnia, harus ada pembahasan berikutnya sebab pemerintah mengharapkan 90 hari untuk kampanye.
Sementara desain yang dibuat oleh KPU 120 hari, lalu juga ada beberapa anggota DPR yang menyebutkan kampanye selama 75 hari atau 2 bulan, setengah, 2,5 bulan.
Nah, ini berarti jangan-jangan setelah kita tarik-menarik soal hari pemungutan suara, kita akan tarik-menarik kembali soal tahapan program dan jadwal.
Jadi ini baru pintu masuknya, Mbak Rifana.
Jadi gerbangnya itu baru kita buka begitu ya.
Tetapi untuk eksekusi penyelenggaraan pemilu yang betul-betul pasti itu menunggu instrumen hukum.
Baru yang namanya tahapan program dan jadwal.
Harapan saya tidak terulang ya pembahasan yang berlarut-larut seperti hari pemungutan suara. Cukuplah soal hari pemungutan suara saja menjadi pembelajaran kita bersama.
Tapi soal tahapan program dan jadwal.
Kpu perlu konsultasi dengan pemerintah dan DPR karena memang itu kewajiban menurut undang-undang dan putusan Mahkamah Konstitusi.
Tapi sekali lagi hasil konsultasi itu tidak bersifat mengikat atau wajib diikuti oleh KPU.
KPU secara profesional, proporsional, mandiri, dan mengedepankan kualitas kredibilitas pemilu perlu mengambil keputusan sebagaimana yang ia yakini sepenuhnya.
Pak Ilham, silahkan bahwa jangan sampai pelajaran yang terjadi kemarin pada saat penetapan tanggal pemungutan suara berlarut-larut selama hampir satu tahun itu kemudian terjadi pada saat pembahasan soal jadwal, tahapan dan juga pelaksanaan.
Ya, saya kira apa yang disampaikan Titi bisa benar ya.
Artinya kita juga pasti karena memang tahapan ke depan ini kan sudah akan kita mulai pada tahun
Kepastian terhadap pelaksanaan tahapan ini sangat tergantung kepada disahkannya rancangan PKPU soal tahapan jadwal dan program.
Memang tadi kita sampaikan berbarengan dengan apa yang sudah kami sampaikan untuk tanggal hari H.
Hari pemilu.
Tetapi untuk tadi tidak sempat dibahas secara detail karena waktu juga, saya kira nanti pada tadi Pak Dori sempat menjanjikan akan ada konsinyering.
Terkait dengan itu, dan saya berharap juga ini segera bisa dijadwalkan sebelum mereka reses.
Mbak Titi, ini soal beban penyelenggara ya.
Tadi ada catatan dalam RDWP yang dilakukan bersama dengan KPU, DPR dan juga Mendagri ya.
Soal beban penyelenggara jangan sampai kemudian terulang kembali.
Jatuhnya korban penyelenggara pemilu seperti tahun 2019.
Ini apa yang kemudian bisa dijadikan masukan ataupun usulan kepada KPU dengan waktu tahapan yang sangat mepet?
Kemudian waktu pelaksanaan yang sangat mepet juga.
Bagaimana supaya itu tidak terjadi lagi, Mbak Titi?
Sebenarnya apa yang diminta dan mengikuti rapat tadi ya, saya merasa kok banyak sekali kontradiksi-kontradiksinya ya.
Satu sisi, Mbak Rifana, undang-undang pemilunya tidak mau diubah.
Sementara banyak dari hulu persoalan beban itu berangkat dari undang-undang pemilunya.
Jadi itu ada situasi politik hukum seperti itu.
Yang kedua, belum apa-apa pendekatannya, kita perlu menyelenggarakan secara efektif efisien.
Dengan penekanan situasi pandemi yang menyaratkan agar kita tidak pemilunya itu mudah, sederhana, murah.
Sesuatu yang bagaimana ya kita menyiasati itu, saya bisa terbayang nih.
KPU Bawaslu ke depan itu bagaimana mempertemukan, menyelesaikan kompleksitas teknis yang bersumber dari undang-undang.
Sementara undang-undangnya tidak diubah.
Tapi yang berikutnya juga jangan mahal-mahal gitu ya.
Jangan biayanya itu tinggi karena kita sedang dalam situasi terdampak pandemi.
Sementara mengurai kompleksitas itu tanpa perubahan undang-undang.
Implikasi paling logisnya, paling otomatisnya itu adalah biaya.
Karena kenapa mengurai kerumitan itu salah satunya misalnya ya.
Kalau kita ingin menerapkan teknologi, otomatis ada implikasi biaya.
Lalu kemudian misalnya mengurangi jumlah pemilih di TPS, otomatis TPS-nya bertambah banyak.
Artinya juga biaya.
Lalu kemudian misalnya menaikkan honor.
Karena kemarin itu honornya dianggap terlalu rendah sementara mereka bekerja dengan jam kerja yang kurang wajar.
Rata-rata menurut kajian Fisipol UGM itu 22 sampai 48 jam.
Ini yang menurut saya.
Pemerintah dan DPR perlu membuka diri untuk tidak sepenuhnya enggan merevisi undang undang pemilu.
Apakah pilihannya revisi terbatas terhadap hal hal teknis yang menyangkut teknologi atau penyesuaian teknis di TPS?
Ataukah yang kedua menerbitkan perpu ya presiden.
Yang perlu untuk jadi pilihan menurut saya salah satu beban yang paling berat itu adalah menyalin hasil penghitungan suara di TPS.
Nah, ini Pak Ilham dan kawan-kawan.
Apakah bisa mengkaji secara serius mendalam peluang misalnya melakukan digitalisasi sertifikat hasil yang begitu banyak yang harus diisi oleh para petugas.
Yang membuat petugas kebanyakan harus bekerja sampai dini hari.
Bahkan sampai pagi hari keesokan harinya.
Oke, silakan Pak Ilham.
Apakah itu kemudian bisa dilakukan oleh KPU untuk mengurangi beban penyelenggara seperti yang tadi disampaikan menyalin digitalisasi hasil?
Terakhir Pak Ilham, singkat saja.
Ya, sebetulnya kan kita sudah punya pengalaman 2020 ya.
Kita punya Sirekap, salah satu.
Kemudian juga kita sudah mengupayakan penyederhanaan surat suara.
Karena itu tidak hanya terkait dengan beban kerja.
Tapi juga sangat terkait dengan tadi yang disampaikan oleh DPR tentang efisiensi biaya.
Apakah kemudian ini akan diakomodir, ada revisi atau perpu terbatas terhadap undang-undang, tentu kita tunggu.
Karena memang itu bukan kewenangan KPU.
Tapi KPU terus berupaya untuk kemudian mencari inovasi inovasi.
Agar penyelenggara pemilu ke depan, terutama badan ad hoc, tidak terjadi seperti ketika 2019 lalu.
Semoga sekali lagi tidak berjatuhan korban penyelenggara pemilu yang bebannya sangat berlebihan ya.
Demi pesta demokrasi yang akan digelar.
Satu persoalan sudah berhasil dipecahkan bahwa tanggal pemungutan suara akan dilakukan pada 14 Februari 2024.
Artinya pemilu serentak akan tetap berjalan Mbak Titi sesuai dengan keinginan Anda dan juga teman-teman dari masyarakat sipil.
Semoga itu tidak berubah lagi.
Kita tunggu nanti pembahasan tahapan-tahapan yang akan dilakukan oleh KPU dan juga Komisi 2 DPR serta pemerintah.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Ketua KPU Ilham Saputra dan juga Dewan Pembina Perludem Mbak Titi Anggraini.
Sehat selalu Mbak Titi dan juga Pak Ilham.